Assalamualaikum warahmatullahi.
Assalamualaikum warahmatullahi.
Ya Allah, aku teringat Raka Walang Sungsang.
Ini saat yang tepat buat melakukannya.
Terima kasih, Raden.
Berkat Raden, kampung kami kembali subur dan makmur.
Tapi itu semua karena Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Dan jangan sampai kita menyekutukan Allah.
Allah tidak akan mengampuni kita.

Dosa yang paling besar.
Saya berjanji tidak akan mengulanginya lagi, Raden.
Dan akan mengajak seluruh penduduk.
Untuk meninggalkan syirik.
Alhamdulillahirabbil alamin.
Mudah-mudahan Allah meridhoi kampung ini.
Terima kasih, Raden, sudah menyelamatkan putriku.
Tapi aku tidak tahu bagaimana membalas budi Raden.
Aku tidak mengharapkan sesuatu dari ibu.
Yang penting anak ibu selamat.
Dewi Telagasari sudah berjanji.
Untuk tidak mengganggu penduduk lagi.
Dan tidak meminta sesajen dan tumbal.
Karena itu adalah perbuatan syirik.
Yang dibenci oleh Allah.
Itu tim murid saya.
Oh, jadi Raden Kian Santang itu.
Leres pisan, mohon muridnya.
Ki Aman. Raden, izinkanlah kami.
Raden dan guru Raden.
Sebagai ucapan terima kasih kami.
Kami akan memberikan jamuan istimewa untuk Raden.
Kita harus cepat ke Gunung Puntang, Paman.
Kita harus menemukan obat untuk Raka Walangsungsang.
Kita teh nggak boleh nolak rezeki.
Pamali, Raden.
Kan ke Gunung Puntangnya juga masih jauh atuh, Raden.
Ada kesempatan mungkin kita.
Istirahat dulu di paman ini, kita makan dulu.
Besok kita lanjutin lagi.
Putriku, sebenarnya apa yang terjadi?
Kenapa kamu bisa tertangkap oleh Buto Ijo dan Mahesa?
Awalnya aku melihat Paman Amuk Marugul mengikuti Rai Kian Santang, Ibunda.
Saat Rai Kian Santang dan Rai Surawisesa keluar istana untuk mencari obat.
Aku khawatir. Aku takut jika Paman Amuk Marugul akan mencelakai Rai Kian Santang.
Maka dari itu, aku mengikuti Paman Amuk Marugul, Ibunda.
Namun setelah itu, Paman Amuk Marugul tidak terlihat lagi.
Tiba-tiba saja Paman Amuk Marugul.
Datang dari belakangku.
Sepertinya dia mengetahui jika aku mengikutinya, Ibunda.
Lalu apa yang terjadi?
Lalu aku pergi dari tempat itu, Ibunda.
Namun di saat tengah perjalananku, ada seseorang bertopeng langsung menyerangku.

aku ini akan menyerangmu
aku disini lcd dirumahku
Dan saat aku sedang menghadapinya.
Ada yang menyerangku dari belakang.
Sehingga aku jatuh pingsan, Ibunda.
Lalu aku terbangun di sebuah goa.
Dan aku diselamatkan oleh Paman Amuk Marugun.
Betul nih Mas.
Aku yang sudah menyelamatkan dari mereka.
Dan aku juga yang sudah bertarung mengalahkan Mahesa, Nimas.
Aku akan mencari keberadaan Kian Santang.
Rupanya dia ada di rumah kepala kampung.
Kita akan bakar rumah kepala kampung ini pada saat semua sedang tidur.

Aku teringat Raka Walang Sungsang.
Ini saat yang tepat buat melakukannya.
Aku harus ke Gunung Puntang segera.
Kebakaran.
Kebakaran. Paman aman, Paman Amin. Bangun, Paman. Paman.
Karena selama ini.
Aku selalu berprasangka buruk kepada paman.
Aku selalu curiga kepada paman.
Tidak apa-apa, Nimas.
Karena aku melakukannya dengan sangat ikhlas.
Dan aku juga ingin mengabdi ke kerajaan Pajajaran.
Dan juga ingin mengabdi kepada Rai Prabu Siliwangi.
Putriku, Ibunda.
Burung dan menghilangkan rasa curigamu. Syukurlah. Paman.
Maaf, ternyata selama ini orang yang aku curigai sudah menyelamatkanku.
Ternyata benar. Jagat Dewa Batara.
Ternyata Nimas benar berada di sini.
Lihat saja nanti, suatu saat kamu harus benar-benar lenyap agar tidak ada lagi yang mengganggu rencana.
Ku Rara Santang.